Aku minta, sekarang kau pergi dari sini. Atau aku akan meringkusmu di sana.
Aku akan membuktikan bahwa aku benar.
Aku sangat mengenalnya.
Jurus Banyu Cakrabuana.
Jurus napak sancang.
Ia memiliki semua jurus yang dimiliki.
Astagfirullahaladzim.
Ini benar-benar mustahil.
Apakah Raka percaya padaku?
Bahwa aku adalah.
Apakah bukti-bukti itu belum cukup?
Jurus-jurus yang kau gunakan.
Bisa saja dipelajari.
Dan dikuasai oleh orang lain.
Itu tidak cukup bagiku.
Untuk menjadikan bukti Kisanak.
Bagaimana aku bisa membuktikan lagi?
Lebih baik sekarang kita menghadap.
Mungkin aku bisa saja tertipu oleh dirimu.
Kalau kau benar Rai Kian Santang.
Pasti Ayahanda Prabu.
Bisa mengenali dirimu.
Antarkan aku menemui ayahanda.
Bagaikan bunga mawar yang baru.
Kanda, apakah aku tidak salah mendengar?
Keadaan wajahku sekarang benar-benar jelek, Kanda.
Itu tidak masalah untukku.
Kau tetap terlihat cantik.
Sejak kapan Kanda jadi pandai merayu, Kanda?
Aku tidak merayu.
Aku mengatakan yang sebenarnya.
Selama ini, Kanda tidak pernah bersikap seperti ini kepadaku.
Sampai-sampai aku berpikir bahwa Kanda lebih mencintai Yunda Subanglarang.
aku mencintai yunda subang lara
Aku akan dengan mudah menghancurkan istana Pajajaran.
Aku lebih mencintai dirimu daripada Subang Larang.
Sepertinya aku mendengar namaku disebut.
Kalau Kanda memang benar-benar lebih mencintaiku.
Kenapa Kanda biarkan aku menderita seperti ini, Kanda?
Lihatlah wajahku.
Wajahku gosong, Kanda, karena luka-luka ini.
Kakiku pincang, Kanda.
Kenapa Kanda tidak menyembuhkanku saja?
Kanda pasti bisa menyembuhkanku.
Itu perkara mudah bagiku.
Aku akan menyembuhkan.

Aku akan menangkapmu.
untuk maafkan amerika semangat ini
kalau untuk ketakutan kita

Selama ini Kakanda lebih menyayangi Rai Kentring Manik dibandingkan aku.
Kakiku sudah bisa digerakkan lagi, Kanda.
Kanda, kenapa lukanya tidak hilang semua, Kanda?
Tidak bisa langsung hilang dan sembuh lukamu.
Butuh beberapa kali untuk menyembuhkannya.
Jangan memaksakan.
terima kasih kanda
Terima kasih, Kanda.
Aduh, meni cangkeul.
Aduh, leuleus euy.
Kasihan. Atuh Nyai teh kudu nolong.
Teteh. Pak, ari bapak teh kunaon?
Muntah-muntah gitu. Aduh.
ada lelaki yang mengambil ini
Bahkan banyak warga meninggal ini.
Sok atuh ku Nyai diubatan ya. Gawat ini.
oh tidak tidak wadid atau apa saja

Bapak, Bapak teh sudah saya periksa pertolongan pertama ya.
Nah, sekarang Bapak teh jangan ke mana-mana.
Nyai mau cari obat dulu ya.
Terima kasih, Nyi. Ya.
Nanti kalau Bapak muntah darah lagi.
Tolong diguyur yang bersih.
Supaya tidak kena lalat.
Nanti wabahnya jadi merajalela ke mana-mana.
Orang yang mendukung kerajaan lain.
Di Istana Gandara.
Hanya akan menjadi duri dalam daging.
Yang berani kabur dari pembangunan Istana Gandara.
Akan kubunuh dengan cara yang keji.
Dan teriakan mereka.
Akan menggemparkan seluruh alam.
Apakah kau tidak ingat dengan semua perkataanku?
Sudah aku katakan.
Siapa pun yang berani.